Agus Harimurti Yudhoyono dan Sylvia Murni yang diusung menjadi bakal calon gubernur Jakarta dan bakal calon wakil gubernur.
Masih menyisakan pertanyaan.
Agus yang berlatar belakang militer dan Sylviana yang merupakan birokrat murni, keduanya masih aktif.
Dan saat ini sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Ketua KPU Juri Ardiantoro. Selamat
Siang Pak Juri, bagaimana sebenarnya aturan bagi anggota militer dan juga PNS yang ingin maju dalam pilkada ini?
Ya, ada ketentuan bagi PNS, anggota TNI, Polri, kalau mau mencalonkan diri menjadi calon kepala daerah, wakil kepala daerah,
Itu harus mengundurkan diri atau berhenti dari statusnya sebagai PNS maupun TNI Polri.
Dan pernyataan mengundurkan diri itu harus sudah diberikan pada saat pendaftaran.
Pada saat pendaftaran sekaligus juga bukti bahwa yang bersangkutan mengajukan pengunduran dirinya kepada atasan atau kepada institusi di mana yang bersangkutan bernaung.
Nah, kemudian paling lambat 6 bulan setelah penetapan, yang bersangkutan harus sudah memberikan, menyampaikan SK.
Maksud saya 60 hari setelah penetapan harus menyampaikan SK atau surat keputusan pemberhentiannya sebagai TNI Polri atau PNS.
Ya, Pak Juri, bisa Anda tekankan sekali lagi bahwa dari jalur parpol, para peserta adalah harus berhenti bekerja dan tidak memungkinkan mereka untuk kembali bekerja di jabatan lama mereka gitu, Pak?
Iya, dia harus apa namanya, yang harus dilengkapi.
Sebagai persyaratan calon itu harus surat pernyataan mengundurkan diri atau berhenti dari statusnya sebagai PNS, sebagai TNI, sebagai anggota Polri.
Nah, misal itu. Kemudian dilampiri dengan bukti bahwa yang bersangkutan sudah mengajukan pengunduran dirinya yang disampaikan kepada institusi atau atasannya.
Sekaligus tidak akan menarik kembali pengunduran dirinya.
Nah, karena syarat ini harus dipenuhi pada saat dia ditetapkan sebagai calon, KPU memberi waktu karena mengurus SK pemberhentian itu sering tidak mudah.
Diberi waktu paling lambat 60 hari setelah penetapan, SK itu harus ada, harus sudah disampaikan kepada KPU.
Ini berarti setelah 60 hari maka pasangan akan dinyatakan gugur.
Sampai setelah 60 hari pasangan tidak memiliki SK keluar dari jabatannya seperti itu, Pak.
Lalu bagaimana selanjutnya dari KPU sendiri memfasilitasi fasilitas dari Pilkada 2017 yang rencananya akan digelar serentak ini?
Ya, kita sudah dari 101 daerah sudah berlangsung pendaftaran dan hari ini adalah hari terakhir pendaftaran.
KPU sudah menyiapkan berbagai macam aturan dan fasilitas sarana prasarana.
Sarana yang berorientasi untuk melayani partai politik atau calon perseorangan untuk mendaftarkan diri sebagai calon kepala daerah, wakil kepala daerah.
Dan mudah-mudahan tidak ada masalah berarti. Hari ini hari terakhir pendaftaran akan dibuka sampai pukul 24.00 tengah malam.
Baik. Sejauh ini apakah sudah ada konfirmasi Pak siapa saja yang akan mendaftar untuk KPU DKI nanti?
Diberitakan kan baru satu pasangan calon ya yang diusung oleh partai politik.
Sementara tidak ada calon perseorangan yang dinyatakan memenuhi syarat sejak awal, sehingga di DKI Jakarta ini calonnya semua dari partai politik.
Kami nggak tahu hari ini apakah akan menambah satu atau menambah dua pasangan calon, kita tunggu saja.
Ya Pak, pendaftaran sendiri secara keseluruhan nih Pak, secara keseluruhan satu Indonesia.
Bagaimana proses pendaftaran sejauh ini? Apakah ada kendala laporan yang masuk ke Bapak?
Ya, sejauh ini tidak ada kendala yang berarti ya dari seluruh Indonesia, 101 daerah.
Karena kami juga memfasilitasi pengurus partai politik tingkat pusat untuk berkantor sementara di kantor KPU Republik Indonesia di Mambojol, Jakarta.
Untuk bersama-sama dengan KPU.
Masalah terjadi di daerah sehingga bisa segera diselesaikan di level pusat.
Terima kasih Pak Juri Ardiantoro telah bergabung bersama kami di After.
Dan itu tadi bagaimana pernyataan dari Ketua KPU tentang bagaimana syarat-syarat yang harus dipenuhi para calon gubernur.
Dan hari ini juga hari terakhir pendaftaran di mana para PNS ataupun anggota TNI harus sudah mengajukan surat ya beserta pas lagi mendaftar nanti. Betul.